Kamu mau kerja di sini? Memang kamu punya keahlian apa?
Sebelumnya saya sih belum pernah kerja di salon.
Tapi saya ini tipenya orangnya tuh cepat belajar, Bu.
Dan semoga berkah ya, Bu.
Kamu mau kerja di salon saya karena kamu mau ngincer suami-suami pelanggan di salon saya.
Sambil menyelam minum air.
Saya di sini kan pengen cari uang, Bu.
Alah, kamu gak usah munafik.
Memangnya kamu pikir saya nggak tahu siapa ibu kamu dulunya?
Ibu kamu tuh perempuan gak bener.
Kamu gak bisa beli ibu yang lain apa?
nanti udah pake di ayam goreng
Heran, kasih kita begitu lagi, begitu lagi.
Kalau misalkan Putri ada duit.
Putri bakal beli kok apa yang ibu mau.
Masalahnya Putri cuma bisa beli itu.
Ini gara-garanya gara-gara kamu sok tahu.
Mandiri, mandiri ala Putri, ha?
Sengsara kita kan.
Makanya kamu itu ya jangan sok nolak-nolak.
Ditunangin sama si Mike.
Ini kan hasilnya.
Ngeselin banget ya.
Diam kan kamu sekarang?
Pokoknya ibu gak mau tahu ya.
Kasih ibu sarapan yang paling enak.
jangan cuma diem diem aja kamu tuh
kasih kotak kok
Jangan sok belagu, sok.
Belagu, nolak-nolak rezeki.
kalo boleh tau
emang kamu boleh tau
emang kamu boleh tau
emang kamu boleh tau
Gak mau.
Kalau boleh tahu.
Orang rumah pada ke mana ya, Bi?
Ya pada pergi lah, Mas.
Namanya juga orang banyak duit.
Pasti banyak juga urusannya.
Padahal Pak Marsio itu baru pulang dari Singapura.
Tapi langsung pergi lagi tuh orangnya.
Kalau boleh tahu ke mana ya, Bi?
Ya nggak tahu lah.
Bapak mau ke mana, Pak?
Perginya sama siapa, Pak?
Bapak itu lagi pergi.
Lagi nyari bukti.
Katanya denger-dengar dia mau ngeracunin Bapak.
Jadi orang kaya itu identik dengan serem ya.
Baru juga dateng tuh.
Abisin dulu, udah dibikinin.
Kenalan juga belum.
Lain kali aja Bi ya.
Udah seneng-seneng ada cowok ganteng.
Gue punya info penting buat lo.
Itu pasti bukan bokap gue.
Gue bukannya nuduh bokap lo.
Tapi kayaknya bokap lu tuh bisa mengalahkan segala cara deh.
Ngapain juga dia mau jodohin Putri sama Mike?
Buat nyakitin Om Marsio.
Bokap lo dihasut orang deh.
Agar Putri gak jadi korban terus.
Oke, kalau gitu ntar gue cari info ya.
Ya ampun, Mike.
Kamu itu baiknya bener-bener wow bingit ya.
Tante tuh jadi gak enak bingit loh.
Padahal tante baru curhat dikit.
Ih, tau-tau udah langsung dikasih uang sama kamu.
Ini uang yes buat tante. 15.
Oh, gak apa-apa, Tante.
Bilang aja sama aku ya.
Ya ampun, Mike, serius itu?
Idi, ampun, beruntungnya tante.
Makasih ya, makasih bingit ya, Mike.
Kalau tante ingat kebaikan kamu tuh kayak begini.
Tante tuh jadi makin gemes.
Bikin gregetan sama si Putri.
Cowok yang baiknya wow bingit.
Gantengnya wow bingit kayak begini.
Cuma gara-gara kakaknya itu si Dewa.
Kamu tenang aja.
Kamu itu bukan calon mantu.
Mantu di hati tante beneran.
Pokoknya kamu tenang aja.
Tante akan bujuk tuh si Putri.
Supaya dia yes sama kamu.
Iya tante, makasih ya.
Tante pamit dulu ya.
Tante pulang dulu ya.
Tante sekalian juga bujuk-bujuk si Putri lah ya.
Iya, baik.
Makasih ya. Putri.
Supaya nyokap lo ada di tangan gue.
Saya boleh kerja di sini kan, Bu?
Kamu mau kerja di sini.
Memang kamu punya keahlian apa?
Sebelumnya saya sih belum pernah kerja di sana.
saya mau kerja disini
Pokoknya orangnya tuh cepet belajar, Bu.
Dan semoga berkah ya, Bu.
Kamu mau kerja di salon saya.
Karena kamu mau ngincer suami-suami pelanggan di salon saya.
Sambil menyelam minum air.
Saya di sini kan pengen cari uang, Bu.
Alah, kamu gak usah munafik.
Kamu pikir saya nggak tahu siapa ibu kamu dulunya?
Ibu kamu tuh perempuan gak bener.
Udah, usir aja Bu dia dari sini.
Iya, lagian juga kerja di sini.
Cuma mau ngambil suami orang aja.
Kamu denger kan?
Sekarang kamu pergi dari salon saya.
Karena saya nggak mau salon saya jadi tercemar karena kamu.
Udah pergi kamu sana.
Sana pergi.
Kok kamu masih diam aja di sini?
udah pergi pergi
Pergi, pergi.
Sana, Pi.
pergi pergi pergi
Lo gak bener nih.
Aku
Eh, apa salah dia?
Lo denger semuanya ya.
Gue gak segan-segan berhadapan dengan lo semua.
Udah, udah, udah.
Awas kalian ya.
Siapa sih itu cowok? Datang-datang langsung ngebelain si Putri.
Bu, itu kan cowok yang waktu itu yang naruh duit di rumahnya Putri.
Dia rupanya pelanggannya si Putri.
Bisa jadi sih kayak gitu, Bu.
Gue kan belum selesai ngomong sama mereka.
Ya ampun, Dewa.
Yaudah biarin aja, kenapa sih?
Lagi pula kalau misalkan lo ladenin terus, lo sama aja buang-buang tenaga.
Tapi kalau lu diem, mereka malah makin melunjak.
Ya gak mau lah.
Tapi ya udahlah.
Biarin aja mereka mau pikir apa.
Yang penting Allah itu tahu apa pun yang gue kerjain sekarang.
Itu dengan uang halal.
Susah ya.
dia nggak seperti omong sama kita

hanya puntu menurut throatwear